Setelah menuai kontroversi, kasus kecelakaan yang melibatkan Purnawirawan Polri Eko Setio BW.
Hingga mengakibatkan seorang mahasiswa Universitas Indonesia bernama Hasya Atallah meninggal dunia.
Memasuki babak baru. Sebelumnya, Hasyalah yang ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
Penetapan ini kemudian mendapat sorotan publik termasuk DPR RI.
Dan belakangan setelah dilakukan gelar perkara khusus yang dipimpin oleh Kabid Kum Polda Metro Jaya.
Ditemukan adanya ketidaksesuaian administrasi prosedur penetapan status perkara.
Nah, maladministrasi dalam proses penetapan tersangka ini berujung penyidik di sidang kode etik.
Dan tentunya permohonan maaf polisi terhadap keluarga korban yang menjadi pembuka Soundbite of the Week kali ini.
Kami Polda Metro Jaya menyampaikan permohonan maaf.
Langkah yang kami ambil yaitu menggelar perkara khusus.
Dengan dua rekomendasi.
Dengan produk surat ketetapan.
Tentang pencabutan status tersangka.
Makanya lain kali jangan buru-buru kasih status tersangka.
Kan jadi pertanyaan publik juga nih.
Apa gara-gara yang nabrak itu adalah pensiunan polisi?
Tapi selain itu, selain permohonan maaf,
Juga nggak cukup, harus ada pemulihan nama baik untuk korban.
Nah, kalau tadi yang dicabut adalah status tersangka.
Kali ini yang dicabut adalah dukungan.
Jadi kelompok relawan pendukung Ganjar Pranowo.
Yang tergabung dalam GP Mania resmi membubarkan diri.
Setelah ketua umumnya Immanuel Ebenezer.
Membatalkan dukungannya untuk Ganjar.
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
Katanya sih ini murni keputusan internal relawan.
Termasuk oleh Presiden Joko Widodo.
ada suruhan dari pihak manapun
Pemerintah, begitu juga dari.

Real kita melihat Ganjar.
Ternyata tidak punya gagasan, itu doang.
itu adalah pertama
Dua, tidak punya keberanian.
Jadi semoga ini menjadi kritikan buat dia.
Menjadi lebih berani.
Nah, kalau yang satu ini.
Urusannya sama kebutuhan pokok masyarakat.
Di tengah kelangkaan stok,
Yang mengakibatkan terjadinya lonjakan harga.
Pedagang beras nakal di Serang, Banten.
Melakukan penyimpangan distribusi.
Kepolisian daerah Banten juga mengamankan.
Ribuan karung beras milik Perum Bulog.
Yang diduga diselewengkan dengan modus pengemasan ulang.
Temuan ini masih dalam penyidikan pihak kepolisian.
Urusan perut rakyat jangan dipermainkan.
Sehingga saya menemukan.
Pelanggaran itu.
Beras dari Bulog mereka beli 8.300.
Langsung diganti bajunya.
Dia jual dengan pasar premium.
Ya rata-rata 12.000.
Ya masyarakat akan.
Bisa membelinya harganya 12.000.
Negara ini berusaha.
Masyarakatnya, tapi ada oknum yang